Beban berat semakin menumpuk menimpa perusahaan konstruksi Waskita Karya.
Emiten konstruksi berkode WSKT ini mencatat kerugian hingga 2,07 triliun rupiah pada paruh pertama 2022.
Sementara, adapun utang Waskita Karya tembus 84,31 triliun rupiah.
Di tengah kerugian yang membengkak, pemerintah membatalkan penyertaan modal negara tahun anggaran 2022 sebesar 3 triliun rupiah kepada Waskita Karya.
Emiten konstruksi ini pun diminta mengembalikan dananya ke rekening kas umum negara.
Dikutip dari Detik Finance, Erick menyebut PMN 3 triliun rupiah tersebut akan dialihkan ke PT Hutama Karya.
Nantinya, Hutama Karya akan mengambil aset-aset Waskita Karya.
Menurutnya, proses merger BUMN Karya yakni Hutama Karya dengan Waskita Karya, PTPP, dan Wijaya Karya.
Masih membutuhkan waktu.
Namun, proses restrukturisasi sudah dilakukan sejak 3 tahun lalu.
Erick menyatakan proses restrukturisasi di BUMN Karya terbukti berhasil menekan utang di Bank Himbara.
Dari semula 123 triliun rupiah menjadi 70 triliun rupiah.
Tak hanya itu, emiten berkode WSKT ini juga tak sanggup membayar bunga dan pelunasan pokok obligasi rupiah.
Yang jatuh tempo pada 6 Agustus lalu.
Surat utang yang dimaksud adalah obligasi berkelanjutan 4 tahap 1 tahun 2020.
Senilai 135,5 miliar rupiah.
Erick Thohir menyebut penundaan kewajiban pembayaran utang menjadi salah satu opsi.
Yang akan diambil untuk menyelesaikan permasalahan keuangan.